Partai Koalisi Jokowi kembali berkumpul untuk merumuskan strategi pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Mereka juga menyatakan tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf telah disusun dan nama anggotanya akan diumumkan pekan depan.
Para sekjen Partai Koalisi Jokowi kembali berkumpul di posko pemenangan di Jalan Cemara, Menteng, Jakarta pada Sabtu siang.
Dalam pertemuan ini, selain merumuskan nama juru bicara dan juru kampanye nasional, para sekjen akan mematangkan rencana serta strategi pemenangan Jokowi Ma'ruf. Ketua. Sampai sekarang masih belum ada informasi, Pak. Tunggulah sebentar. Kan sudah disampaikan oleh Pak Jokowi akan segera ditetapkan. Saya kira mungkin awal minggu depan ini. Ya. Kita tidak kegemukan juga tidak terlalu kurus lah, ya. Seperti itu, sesuai dengan fungsi-fungsi.
Dan struktur organisasi yang nanti akan kami finalkan ya. Sekarang ini kan belum, meskipun sudah kita tetapkan, tapi sebetulnya belum final karena tentu segalanya nanti juga terpulang kepada Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin ya.
Sementara itu, tim kampanye nasional pasangan calon presiden dan wakil presiden Jokowi Ma'ruf telah disusun.
Meski belum menyebut nama struktur dan jumlah tim kampanye telah ditetapkan.
Sekretaris Tim Kampanye Nasional Hasto.
Kristianto memastikan tim kampanye nasional berjumlah 112 orang yang terbagi dalam 11 direktorat.
Jumlah tersebut juga termasuk 7 juru bicara yang akan ditunjuk untuk kampanye nasional.
Nama yang akan mengisi setiap direktorat akan diumumkan pekan depan dan didaftarkan ke Komisi Pemilihan Umum sebelum masa kampanye dimulai pada 23 September mendatang.
Begitu di jumlah itu jumlahnya 112, tetapi ini kan masih harus dikonsultasi.

Jadi jumlah nanti kita lihat resmi dari website di KPU setelah semuanya masuk ke KPU.
Yang jelas visi misinya menggambarkan capaian-capaian dari Pak Jokowi dan kemudian 5 tahun ke depan, Nawacita kedua.
Serta untuk meletakkan ya visi 2045.
Menyangkut strategi kemenangan, Hasto mengatakan.
Koalisi Jokowi akan menyiapkan program ekonomi kerakyatan.